Dua pejalan kaki tewas seketika, sedangkan seorang pengendara sepeda motor tewas di rumah sakit.
Setelah kecelakaan yang melibatkan pengendara sepeda motor dengan pejalan kaki yang sedang berolahraga.
Di Duren Sawit, Jakarta Timur pada Rabu pagi.
Kedua jenazah dievakuasi ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Sementara itu, jasad pengendara motor dibawa ke Rumah Sakit Islam Pondokopi, Jakarta Timur.
Pengendara motor menabrak kedua pejalan kaki dengan kecepatan tinggi dari arah Raden Inten menuju Pondok Kopi.
Kedua korban terpental dan tewas di tempat kejadian dengan luka di bagian kepala.
Saat peristiwa terjadi, saksi yang sedang berolahraga mendengar suara benturan keras.
Ketika dilihat, dua orang yang sedang menyeberang jalan sudah tergeletak di jalan.
Tiba-tiba kedengaran suara kencang gitu. Oh gitu. Kalau korban sendiri itu lagi ngapain sih, Pak? Mau nyebrang dari arah sini ke sana itu. Oh, lagi nyebrang. Kencang.